Asik, belum pulang. Jadi posisi bisa diketuai oleh Apoy, ya, sebagai ketua kebersihan. Nah, itu.
Bener tuh. Bagus, bagus Apoy. Eh, abang senior. Kalau saya udah punya niat mah, seluruh pesantren.
Juga saya bersihin, tenang aja. Tapi ada satu yang susah dibersihin mah. Apa itu?
Bang. Mulut sampah yang kayak kamu. Itu mah susah ngebersihinnya juga. Karena ngebersihinnya.
Sejak kapan antum tobat?
Sejak saya memutuskan untuk jadi santri. Dan asal kamu tahu, ini pakaian dari abahnya Fatin.
Abah. Saya masuk dulu ya. Assalamualaikum.
Salam. Ya salam. Tuh anak funky udah manggil abah ke calon mertuaan.
Poi, poi. Kagak kelar-kelar ngacanya dari tadi. Ntar kalau kelamaan tuh kaca bisa retak.
Dia kelihatan ganteng, keren, soleh kayak ustadz. Insya Allah. Pokoknya dari atas sampai bawah udah nyetel, cakep.
Coba aja yang muji gue tuh emak, kalau enggak istri gue, calon istri gue Bianti.
Mungkin rasanya seisi kamar ini akan penuh bintang berkelipan. Cuma masalahnya yang muji gue.
Copet nih. Kagak kerasa apa-apa di hati gue. Emang ada mau juga?
gepet napiigue kok jangan api api jadi gue oh pukul siapai woeh poi poi rongkaci jarang jarang
Jarang gua muji orang. Dasar mantan preman.
Liatin kita bye-bye tuh.
Tiga, di kaca lu ada mayat. Ada mayat. Ada mayat, ada mayat, ada Syukurin. Mayat mana, Poi? Poi, Poi, jangan tinggalin gua, Poi. Syukurin. Poi.
Gue galau banget nih.
Saya mah sekarang alhamdulillah sudah tidak galau lagi, Tom. Ternyata baju santri itu adem pisan. Enak dipakainya.
Udah gitu Fatin kayaknya seneng pisan ngeliat saya pakai pakaian kayak gini.
Dan pastinya orang tua saya juga bangga kalau tahu saya jadi santri sekarang.
Ang, gue mah heran sama lu. Waktu baju pang lu gua buang, lu marah-marah banget.
Sekarang lu bangga banget pakai baju kayak gini. Eh, lu lagi pakai curhat. Kan yang mau curhat gua.
Kamu tuh jangan ngomongin masa lalu atuh. Lihatnya masa sekarang dan masa depan.
Sok atuh sekarang mah kalau mau curhat, curhat aja. Sok.
Gini, Ang, lo kan tau sendiri nih.
Bokap.
Bokap gua udah ngancem gua berat banget, Ang. Gua bisa gak dapet warisan, Ang.
Terus kalau gue pikir-pikir, kayaknya gue harus dapet cewek di mari nih.
Biar buru-buru kawin gua. Kan kalau udah gua kawin, pasti gua pergi dari sini.
Eh, Paang. Lu ngapain bawa sajam? Motoran?
Emang masih zaman tawuran? Iya, saya mau tawuran. Sama siapa? Sama siapa? Sama siapa?
Sama sampah-sampah yang ada di got. Kerja bakti atuh, Tom. Dan ini atas kesadaran saya sendiri.
Allah itu cinta sama kebersihan.
Dan kebersihan itu sebagian daripada iman.
Tadi Pahang bukan ya?
Berubah 180 derajat ya. Bagus banget tetap kerja bakti nak. Bagus. Oh. Astagfirullahaladzim, cuy, cuy. Gue pikir lu mau gulung.
Kita lah. Harus bikin gua keder lo tadi lu. Oh, cuy. Antum-antum pada berbakat ya, bersih-bersih ya. Hebat, hebat. Berarti bakat antum unik.
Biasanya orang bakat melukis, menyanyi, dan lain-lainnya.
Seni-seni yang lain.
Ini bakat antum bersih-bersih.
Bagus, bagus. Terusin, terusin ya.
Antum bisa nih gantiin Mang Jaja.
Dia kan lagi kampungnya di Tasik.
Jadi posisi bisa diketuai oleh Apoy. Ya.
Sebagai ketua kebersihan.
Nah, itu bener tuh.
Eh, abang senior.
Kalau saya udah punya niat mas, seluruh pesantren juga saya bersihin.
Tapi ada satu yang susah dibersihin mah.
Mulut sampah yang kayak kamu.
Itu mah susah ngebersihinnya juga.
Karena ngebersihinnya.
Gak cuma mulut doang yang harus dibersihin.
Tapi hati sama pikirannya juga kudu dibersihin.
Kayaknya bahagia banget sih. Kenapa?
Senyum-senyum sendiri lagi.
Ya kan senyum semangat.
Karena kita kan mau kelas madrasah.
Apa boleh buat?
Demi itu ustadz yang ganteng.
Gue paling sebel kalau nih anak udah manggil gue ibu.
Emangnya gue udah kelihatan kayak ibu-ibu apa?
Ibu cantik kalau begini.
Udah tampil kampungan banget.
Gini aja gue masih dibilang cantik.
Jangan-jangan Ustadz Zainal cara pandangnya.
Kok diem sih, Bu?
Ibu mau ke mana sih?
Ibu April mau ke madrasah. Ikut ya?
Risih banget gue gandengin tangan anak.
Tapi gak apa-apa deh.
Maaf, kalian mau pada ke mana?
Mau ke madrasah.
Gue bisa keluar dari pesantren nih.
Kayaknya satu-satunya cara nih.
Gue harus nikah nih.
gimana nih ikah
Jalannya sih kayak April nih.
Ah iya, April.
Dia cewek yang tepat dah.
Buat gue kenalin sama bokap nyokap gua.
Buat jadi calon mantu.
Bentar ya, bentar ya.
Ibu mau ke mana? Ulun ikut.
Ibu ada urusan, kau balik lagi aja sana ke asrama Putri.
Jangan-jangan apa yang diomongin Faruk bener nih.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Senang sekali saya mendengarnya.
Kamu ingin belajar.
Ngaji ini luar biasa.
Tapi kamu bisa belajar mengaji ini di Madrasah Santri Putri.
Atau bisa minta ajari sama Umi Aida.
Fatin juga bisa.
Kalau saya ini tugasnya mengajar ngaji santri putra.
Semangat terus ya.
Gue tahu kalau gue ngeliat dari muka lu.
Lu sedang patah hati, Pril.
Tapi tenang aja.
Kan masih ada gue.
Dari pertama kali kita ketemu nih.
Pas lu bikin rusuh ke kamar tuh.
Terus lu kenalan sama gue.
Gue itu udah.